Penyumbang inflasi paling besar adalah bahan makanan dan kenaikan tarif angkutan.
Inflasi di bulan ke-6 2016 terjadi karena kenaikan seluruh kelompok pengeluaran.
Kepala BPS Suryamin mengungkapkan inflasi Juni 2016 tergolong moderat, stabil dan terkontrol sejak Juni 2016.
Dari 82 kota indeks harga konsumen, semuanya mengalami inflasi.